Lomba cerdas cermat kita akan segera dibuka. Baik, kalau begitu langsung saja kita kepada.
Pertanyaan ya. Pertanyaan pertama untuk grup A. Apa tugas dari malaikat Jibril?
Ya, betul sekali untuk grup A. Ya, pertanyaan berikutnya.
Pokoknya acara ini tidak pandang bulu. Bulu? Hah?
Sopo ae. Bisa bulu jenggot, alis, kumis.
Dan siapa pun nanti pemenangnya akan mendapatkan hadiah. Jadi nggak mesti harus dari pondok pesantren.
Kunanta, kalian pun punya kesempatan untuk menang. Fahim tung? Semangat ya. Ya Ustadz, kami.
Masih semangat kok, iya kan, Hervan? Iya, insya Allah, Ustadz. Ya, betul tuh, Pak Ustadz. Ya, bagus ya.
Lanjutkan lagi belajarnya, baca bacanya untuk menambah pengetahuan kalian. Tapi.
Serius loh. Di bumi, di bumi. Udah kalau gitu Asun, Ismail, kamu cari Haikal ya.
Ke bengkel. Terus ke mana lagi? Sakarepmu. Eh, ndak wae. Cari yang jelas di sekitar Pondok Pesantren Kunanta.
Ustadz kalau ngomong sama samperin aku jadi Jawa gini ya?
Soalnya ini aku nih punya mantra gitu loh. Jadi Pak Ustadz bisa ngomong bahasa Jawa, jadi itu kayak gitu.
Ah, udah. Ah, banyak bicara saja kau.
Sudah, sekarang kau cari Haikal sampai ketemu, kalau tidak aku kasih hukuman.
Aduh, aduh, masa hukuman aja, Ustaz. Ayo cari.
Harus ketemu ya. Dari sana.
Enggak, aku gak mau nemu ini.
Besok kita lanjut cari aja Mister, Ibu Mister.
Aduh, Haikal ke mana ya?
Kalau Haikal belum datang juga.
Dari tadi sampai buka puasa.
Iya, betul juga itu. Terus kita tutupi.
Kalian kenapa sih di sini ada apa?
Aduh, Kal, lu orang habis dari mana sih?
Lu orang tuh udah dicari sama Ustadz Musa dari tadi.
Orang aku bantuin Mr. Sergei cari ibunya.
Lah ya makanan itu.
Tadi kan kamu nggak bilang.
Jadinya tuh kita nyariin kamu tuh ya.
Pusing tujuh keliling.
Mister gimana? Apakah sudah ada petunjuk baru tentang ibunya Mister?
Belum, Ustadz, saya belum menemukan petunjuk apa pun.
Ya udah Mister, Mister jangan pernah menyerah ya.
mister jangan pernah menyerah ya
Mister tetap harus sabar dan tetap harus semangat ya.
Mister pasti bisa ketemu sama ibunya Mister.
Amin. Terus.
Terus baca ini.
Nah, itu artinya adalah.
Cukuplah Allah Subhanahu wa.
Taala sebagai penolong kami.
Dan hanya kepada Allah.
Subhanahu wa taala.
Tempat sebaik-baiknya untuk bersandar ya.
Mudah-mudahan cepat ketemu ya, Mister.
Amin.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wabarakatuh.
Jadi lomba cerdas cermat kita kali ini.
Adalah sebagai penutup dari acara pesantren kilat.
Yang kita laksanakan selama 3 hari ini.
Mudah-mudahan santriwan santriwati yang mengikuti.
santriwati yang mengikuti
Pesantren kilat ini.
Ke depannya lebih semangat lagi untuk menuntut ilmu.
Terutama ilmu agama.
Dengan ini saya nyatakan.
Kunanta 2018.
Pada saat ini.
Namun dengan begitu.
Lomba cerdas cermat kita.
Akan segera dibuka.
Marilah kita sama-sama.
Demikian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Baik, kalau begitu langsung saja kita.
Untuk grup A.
Dari Malaikat Jibril.

Wahyu. Ya.
Betul sekali untuk grup A.
Ya, pertanyaan berikutnya.
Ayat yang Ustadz bacakan.
Ma Lailatul Qadr.
Ini mah.
Yang ada mah puyeng pala saya nantinya.
Pak.

Anak-anak pesantren Kunanta pintar-pintar ya.
Iya.

Saya jadi pengen mondokin anak saya di sini.
Saya juga setuju tuh, Bu.
Jangan kayak pesantren kilat dong.
Tapi bener-bener mondok yang lama kayak yang lain.
Bisa sekolah, belajar agama.

Dan yang terakhir.
Grup paling tertinggal nilainya.
Siap-siap ya, karena setelah ini.
Akan ada soal rebutan.
Jadi siapa pun yang tahu jawabannya.
Langsung pencet belnya ya. Ya.
Masih belum tepat.
Belum tepat juga.
betul sekali iqal
Ya.
Betul sekali.
Ini.
Diriku jadi seperti mereka.
Alaika.
Agar aku berharga.
Selamat untuk grup A.
Sebagai pemenang lomba cerdas cermat.
Di Pondok Pesantren.
Kunanta.
Aku
pondok pesantren kun anta
pondok pesantren kun anta
saya berterima kasih kepada
ustadz ibuan dan ustadz iqtar
Saya berterima kasih kepada Ustadz Ridwan dan Ustadz Mukhtar yang telah mengajari anak-anak.
Kami juga mengucapkan banyak-banyak terima kasih.
Iya, sama-sama ibu-ibu, sama-sama.
Menjadi anak-anak yang soleh.
Negara, dan agama.
Insya Allah setelah pulang dari sini.
Bisa berubah, Pak Ustadz.
Ilmunya bermanfaat.
Ini hadiah dari aku, kita ikhlas kok.
Eh Kal, kamu seriusan kan, Kal?
Kagak ngerjain kami.
Segala pakai kejut-kejutan lagi.
Dan kalian harus belajar giat di mana pun kalian berada.
Dan kalian jangan bikin repot orang tua kalian sama ulah kalian.
Orang tua kalian, ibu kalian, bapak kalian.
Itu buat kalian.
Banget.
Aku